Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Sembara Oktavian, anak buah kapal tunda Henry, sudah kembali ke rumahnya.
Iya, Vito Sembara itu merupakan salah satu ABK yang sempat lolos dari pembajakan kelompok Abu Sayyaf.
Nah, menurut Sembara, ada 4 orang bersenjata yang menaiki kapal Henry dan satu orang lagi menunggu di perahu cepat.
Setelah menembak salah satu awak kapal, para perompak membawa empat orang awak kapal lain dengan perahu cepat dan Sembara bersama lima teman.
Itu dibebaskan begitu saja.
Ia menduga perahu cepat milik perompak tidak cukup untuk mengangkut semua awak kapal.
Lima orang yang dibebaskan selain Sembara adalah Yohanes Serang, Leonard, Royke Franz, dan Rohaidi.
Sementara awak kapal yang tertembak Lambas Simanungkalit kini masih dirawat di rumah sakit di Malaysia.
Lolos itu kita nggak tahu juga ya, itu orang bagaimana pikiran dia nggak tahu juga.
Pokoknya itu memang disisakan itu habis selesai dia nembak teman saya, dia langsung pergi.
Jadi memang ada sisa orang itu cuma 6 orang di atas kapal itu.
Jadi kita nggak tahu nih orang itu maksudnya apa, dia kasih tinggal kita, nggak tahu juga.
Apa mungkin dia punya bootnya nggak cukup atau apa, kita kurang tahu.